Halo pemirsa, bagaimana kabar Anda hari ini?
Kali ini saya Kamarati hadir menemani Anda dalam Economic View.
Program yang hadir dalam pembahasan mendalam mengenai perkembangan ekonomi, investasi, dan kebijakan.
Selama satu jam ke depan, berikut Economic View.
Pemirsa, evaluasi menyeluruh ekonomi tahun 2013 dan prospek ekonomi tahun 2014 sampai 2015.
Menunjukkan kebijakan pemerintah masih konsisten dengan upaya mengarahkan inflasi menuju ke sasaran 4,5 plus minus 1% pada 2014.
Dan 4 plus minus 1% pada 2015.
Serta pengendalian menyesuaikan ekonomi Indonesia sehingga defisit transaksi berjalan menurun ke tingkat yang lebih sehat.
Dan untuk membahas perkembangan ekonomi terkini dan proyeksinya ke depan,
Sudah hadir di studio narasumber kami yang kompeten dari Bank Indonesia.
Namun sebelumnya mari kita saksikan tayangan berikut ini.
Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada Maret 2014 memutuskan untuk mempertahankan BI Rate sebesar 7,
Dengan menahan laju suku bunga lending facility di level 7,50% dan deposit facility di level 5,5.
Evaluasi menyeluruh ekonomi tahun 2013 dan prospek ekonomi tahun 2014 sampai dengan 2015.
Menunjukkan kebijakan pemerintah masih konsisten dengan upaya mengarahkan inflasi menuju ke sasaran 4,5.
menunjukkan kebijakan pemerintah masih konsisten dengan upaya mengarahkan inflasi menuju ke sasaran empat lima dan proyeksinya ke depan lima tujuh puluh lima

Serta mengendalikan penyesuaian ekonomi Indonesia sehingga defisit transaksi berjalan menurun ke tingkat yang lebih sehat.
Menurut Bank Indonesia, pada bulan Januari

Mencapai 0,43 miliar dolar Amerika Serikat sebagai akibat dari faktor musiman ekspor komoditas non-migas.
Dan adanya efek sementara dari Undang-Undang Minerba dan Bank Indonesia memperkirakan neraca perdagangan untuk kembali surplus.
Bagaimanakah perkembangan ekonomi terkini dan proyeksi ke depannya?
dan untuk membahas perkembangan ekonomi terkini dan proyeksi ke depannya
Dan untuk membahas perkembangan ekonomi terkini, sudah hadir di studio bersama saya Bapak Yoga Afandi, Deputi Direktur Kebijakan Ekonomi dan Moneter Bank Indonesia.
Sejauh ini Bapak melihat perkembangan ekonomi di Indonesia bagaimana, Pak?
Kalau kita melihat tahun 2013 dan 2014 tahun ini, memang kita harus melihat bahwa proses penyesuaian ekonomi itu terus terjadi.
Kebijakan yang diambil oleh Bank Indonesia bersama-sama dengan pemerintah yang kita kenal dengan bauran kebijakan di tahun 2013 itu.
Memang telah terbukti bahwa kita memperoleh semacam stabilisasi perekonomian.
Kita melihat misalnya angka inflasi sempat memang meningkat karena pengaruh dari harga BBM tahun lalu, kenaikan harga BBM tahun lalu.
Tapi kemudian kalau kita lihat di awal pertengahan tahun 2014, itu inflasi terus menurun.
Dan kami percaya bahwa tadi yang disebutkan oleh Mbak Ratih,
Bahwa inflasi untuk tahun ini akan kembali menuju ke kisarannya.
Itu adalah 4,5 plus minus 1% dan 2015 4% plus minus 1%.
Jadi kami cukup optimis mengenai inflasi tersebut.
Namun memang ada suatu dampak dari kebijakan stabilisasi perekonomian.
Kalau kita lihat dari pertumbuhan ekonomi, PDB di kuartal pertama, triwulan 1 2014 memang agak sedikit melambat.
Terutama karena ekspor pertambangan yang terkena dampak dari kebijakan pemerintah.
Tapi kami cukup optimis bahwa PDB tersebut akan kembali berangsur-angsur pulih seiring dengan membaiknya perekonomian dunia.
Jadi mungkin gambarannya itu kami tetap optimis ke depan, Mbak.
Melihat dari tahun pemilu ini Pak, BI pada tahun ini memprediksi 0,2% pertumbuhan ekonomi didorong oleh pemilu kan.
Apakah itu benar terjadi?
Ya, mungkin memang agak sulit karena kalau kita lihat dari angka-angka yang kami dapatkan di
PDB, memang beberapa sektor seperti di makanan dan periklanan itu memang agak meningkat sedikit.
Tetapi ada juga beberapa yang kita miss.
Tapi intinya memang ada dampak dari kenaikan karena pemilu, yaitu terutama pemilu legislatif yang kemarin.
Tetapi dampak dari penurunan ekspor pertambangan itu jauh lebih besar.
Itu yang menyebabkan mengapa PDB di kuartal 1 2014 itu turun.
Sedikit lebih rendah daripada proyeksi kita.
Kalau pemilu yang dibandingkan dengan pemilu tahun 2004 dan 2009.
Nah, justru karena salah satu penyebab dari latar belakang ekonomi itu adalah harga komoditas.
Karena ekonomi itu kan turun naik sesuai dengan siklusnya, Mbak.
Nah, mungkin 2004 2009 itu bersamaan dengan super commodity cycle.
Di mana harga-harga komoditas itu masih cukup tinggi.
Nah, sekarang harga komoditas itu relatif rendah.
Itu yang menyebabkan mengapa dampak memilih itu relatif lebih muted.
Kabarnya pemerintah juga melakukan perlambatan ya Pak ya?
Untuk menjelang pemilu ini ya.
Sebetulnya bukan melakukan pelambatan, tapi memang dari sisi fiskal.
Kalau di triwulan 1 itu memang agak lambat, Mbak.
Sehingga ada temporary reduction di triwulan 1.
Tapi kami berpikir bahwa ke depannya itu mereka akan kembali sesuai dengan polanya.
Nah, kalau untuk konsumsi pemerintah, kita baru lihat kemarin bahwa.
Pak Menteri Keuangan itu mengajukan RAPBNP.
Memang ada sedikit kontraksi dari pemerintah.
Kalau kita lihat defisitnya itu dari 1,7% ke 2,5%.
Itu berarti memang ada belanja tertentu yang dikurangi.
Tetapi belanja subsidi memang masih besar.
Dan ini adalah mungkin pokok permasalahannya di fiskal kita.
Yaitu bagaimana kita inginnya mengurangi subsidi BBM tersebut.
Selain itu Pak, kendala selain fiskal tadi, kendala-kendala apa lagi sih sebenarnya?
Yang terjadi di perekonomian kita ini?
Sebetulnya kalau kita lihat dari sumber masalahnya, Mbak.
Yang pertama itu adalah dari sisi eksternal.
Kalau dari sisi eksternal memang perekonomian global saat ini.
Memang tidak pulih sesuai dengan perkiraan awal.
Kita melihat perkembangan di Amerika Serikat memang sudah positif.
Tapi pada satu sisi juga dia tidak tumbuh tinggi sesuai yang kita duga sebelumnya.
Bahkan bukan kita saja yang menduga salah, tetapi juga lembaga dunia seperti IMF, World Bank.
Mereka pun mengurangi angka proyeksi pertumbuhan Amerika Serikat.
China juga sekarang sedang melakukan apa yang disebut rebalancing.
Jadi mereka yang tadinya hanya untuk investasi dan ekspor, kemudian mereka beralih ke konsumsi.
Ini untuk menyehatkan pertumbuhan ekonominya karena mereka tuh pinginnya itu adalah tumbuh dengan stabil.
Nah, pelemahan dari ekonomi Cina itu tentu berdampak kepada kita.
Tapi ini sangat bergantung pula dari sisi Cina-nya.
Nanti disambung lagi dengan inflasi yang tadi sudah kita bicarakan ya.
Pemirsa, Economic Review akan kembali sesaat lagi.
Pemirsa, kembali lagi dalam Economic View bersama saya Kamaratih.
Dan saat ini saya bersama narasumber Bapak Yoga Avandi, Deputi Direktur Kebijakan Ekonomi dan Moneter Bank Indonesia.
Berbincang mengenai perkembangan ekonomi terkini.
Untuk inflasi yang baru aja hari ini ya.
Apakah sudah sesuai ekspektasi dari BI sendiri?
Ya, sebetulnya memang kalau untuk inflasi kita cukup comfortable.
Kita juga memprediksi tidak.
Jauh berbeda, kalau nggak salah month to month itu sekitar 0,2.
Tapi kalau dilihat dari komponennya tidak jauh berbeda.
Inflasi inti atau inflasi administered prices ataupun inflasi volatile food tidak jauh berbeda.
Sehingga kita cukup yakin bahwa prediksi untuk tahun ini itu sesuai dengan kisaran target kita.
Bulan kemarin sempat deflasi ya Pak ya?
Bulan Maret, April itu memang ada pola musiman.
Jadi biasanya apa beras itu, produksi beras itu melimpah.
Dan kalau kita lihat dari pola tahunannya itu dari sejak tahun 2000.
Memang Maret dan April biasanya itu terjadi deflasi.
Terutama harga-harga dari volatile food itu.
Koreksi itulah yang menyebabkan maka tekanan inflasi itu mungkin untuk 2 bulan ini agak rendah.
Begitu. Ya. Kita lihat ada grafik inflasi.
Ya, grafik inflasi pada inflasi.
Tahun 2013 kita lihat.
Jadi kalau kita melihat di sini, ini memang sesuai dengan prediksi kita.
Bahwa secara bulanan itu memang terjadi adanya pola musiman.
Bahwa Maret dan April biasanya memang secara rata-rata dalam 10 tahun terakhir itu memang terjadi.
Karena memang ada pola musiman dari pasca panen.
Sehingga berlimpahnya panen raya itu menyebabkan harga-harga dari terutama dari volatile food itu stabil dan.
Bahkan menurun karena supply-nya itu berlebihan.
Tapi yang ke depan mungkin yang harus diwaspadai itu adalah masalah ini ya.
Karena kita kan menjelang masuk ke Ramadan.
Kemudian Juli juga ada Lebarannya.
Itu yang biasanya kemudian memicu harga-harga. Kenaikan.
Tapi kami masih cukup optimis bahwa ke depan inflasi ini bukan lagi suatu hal yang masalah besar begitu.
Kalau untuk inflasi yang bulan ini faktor-faktornya apa saja Pak yang mempengaruhi?
Bahwa karena memang memasuki musim panen raya gitu.
Angka dari volatile food-nya itu agak sedikit menurun.
Tetapi memang inflasi intinya itu agak sedikit meningkat.
Core inflation mungkin agak sedikit meningkat karena terkait dengan apa, rupiah.
Itu yang mengakibatkan tekanan terhadap harga-harga eksternal meningkat.
Tapi untungnya di set off oleh harga komoditas yang terus menurun.
Masih dalam target yang cukup nyaman lah bagi kami.
Selanjutnya neraca perdagangan, Bapak. Ya.
Februari lalu mengalami surplus 843,4 juta dolar AS ya.
Jadi memang kita sudah menerima angka neraca perdagangan itu 4 bulan, Mbak ya.
Tapi Februari dan Maret itu surplus.
Baru saja diumumkan tadi oleh BPS.
Nah, penyebabnya itu memang kalau kita lihat dari komponennya.
Itu ekspornya itu memang mengalami penurunan.
Terutama kalau saya tidak salah, karena saya baru juga lihat angkanya.
Terutama mungkin kalau saya duga itu adalah ke India.
Karena India juga sekarang sedang mengalami permasalahan di ekonominya.
Sehingga menurunkan permintaan dari CPO itu.
Tapi di satu sisi kita juga melihat bahwa.
Beberapa ekspor terutama manufaktur itu sudah mulai menunjukkan geliat yang positif begitu.
Itu mungkin karena dampak dari kebijakan kita yaitu rupiah yang sedikit melemah.
Yang itu yang menyebabkan kemudian daya saing dari produk-produk ekspor kita meningkat.
Kalau nggak salah itu ekspor dari sepatu alas kaki itu sudah meningkat.
Tapi memang masalah ekspor pertambangan ini masih cukup besar.
Pengaruhnya kepada ekspor, transaksi ekspor kita di bulan ini.
Importnya itu masih tinggi.
Karena kalau kita lihat dari komponen PDB.
Sebetulnya permintaan domestik atau domestic demand itu masih cukup kuat.
Sementara external demand-nya inilah yang melemah.
Jadi memang kita menghadapi suatu dilema gitu dalam kebijakan.
Karena satu sisi kita memang melihat bahwa permintaan domestik itu masih cukup tinggi.
Sehingga menyebabkan kenaikan import.
Terutama impor konsumsi dan bahan baku.
Yang kemudian menekan neraca perdagangan kita.
Nah, ini yang perlu kita cari keseimbangannya.
Itu yang mengapa saya sebutkan bahwa proses penyesuaian ekonomi ini masih terus berlangsung di perekonomian kita.
Untuk minyak sendiri, bahan bakar itu pengaruh juga, Pak?
Tentu, tentu. Salah satu yang membuat defisit itu yang persistent defisit.
Pada bulan ini juga kita masih mengalami defisit.
Tapi memang kalau dilihat angkanya,
Bulan April itu kalau tidak salah agak sedikit menurun.
Adalah salah satu sumber yang persisten. Faktor.
Faktor yang menyebabkan defisit neraca perdagangan kita.
Dan ini memang harus dicari obatnya.
Dan obatnya itu adalah bukan dari kebijakan-kebijakan yang bersifat jangka pendek.
Yaitu adalah misalnya melakukan reformasi subsidi.
Karena satu hal yang ini yang kelihatannya harus menjadi PR kita dan mau tidak mau harus dikerjakan.
Untuk investasi asing dan lokal.
Karena begini, kalau investasi itu kan FDI itu adalah salah satu pembiayaan yang bersifat permanen.
Dan itu sangat dibutuhkan karena tadi kita bicara masalah current account deficit.
Pembiayaannya tentu dari sisi Dari sisi. investasi.
FDA itu jauh lebih baik karena dia lebih jangka panjang, lebih permanen.
Nah, kami melihat bahwa FDI itu memang kita tetap positif di
Karena kita melihat bahwa di negara-negara di dunia, mungkin Indonesia itu walaupun pertumbuhannya sekarang agak menurun, tapi masih tetap tinggi.
Prospek pertumbuhan ekonomi yang tinggi didukung oleh permintaan dari kelas menengah yang terus meningkat.
Tentu menyebabkan angka FDI juga masih cukup tinggi ke depannya.
Oleh karena itu kita berharap financing dari current account itu berasal dari FDI sebagian besar. Ini yang
Ini yang justru lebih langgeng sifatnya.
Selanjutnya kita akan membahas pengaruh perekonomian global ya terhadap perekonomian Indonesia.
Economic View akan kembali sesaat lagi.
Bagi Anda yang baru menyaksikan, Anda masih menyaksikan Economic View dan kami masih berbincang mengenai perkembangan ekonomi terkini.
Bagaimana dengan cadangan devisa pada tahun 2014 ini?
Untuk perkiraannya mungkin tidak bisa saya sebutkan di sini, Mbak.
Tapi kalau kita lihat angka terakhir memang menunjukkan bahwa cadangan devisa itu sudah cukup stabil di atas 100 miliar dolar untuk angka terakhirnya.
Saya kurang ingat, mungkin sekitar 105 kalau tidak salah.
Tapi itu menunjukkan memang pada pertengahan awal pertengahan dari awal tahun sampai dengan pertengahan bulan Juni ini memang capital inflow itu sedang memasuki perekonomian kita.
Terutama adalah pembelian di surat berharga yang diterbitkan oleh pemerintah.
Jadi untuk cadangan devisa kami cukup confident ya bahwa cadangan devisa itu cukup untuk perekonomian masih di sekitar 6 bulan import gitu.
Kita beralih ke kebijakan moneter dari Bank Indonesia ya Pak ya.
Saat ini apa yang difokuskan dari kebijakan moneternya?
Nah, justru ini kalau kita lihat di tahun lalu ya Mbak ya.
Kalau kebijakan itu tentu berhadapan pada suatu dilema-dilema gitu.
Tahun lalu masalahnya itu adalah output melawan inflasi dengan current account deficit.
Tapi kalau kita lihat ke depan, sebetulnya masalah inflasi ini itu sudah mulai agak kita bisa cukup handle dengan baik lah. Kita.
Kita percaya bahwa inflasi itu akan turun ke level yang kita perkirakan dan itu kelihatannya cukup optimis begitu.
Walaupun tentu tidak 100% ya, tapi kita yakin seperti itu.
Nah, masalah yang utamanya yang kebijakan tahun ini itu adalah.

Tapi di satu sisi juga ada current account deficit yang masih cukup tinggi.
Jadi tetap kalau ditanya tadi mengenai sasaran kebijakan, kami tetap akan memprioritaskan inflasi sebagai sasaran kebijakan utama.
Tapi tentu fokus yang berikutnya itu adalah bagaimana kita menurunkan tadi defisit transaksi berjalan menuju ke
Bisa dia negatif, bisa dia defisit karena Indonesia itu adalah negara yang masih tumbuh.
Dia masih memerlukan import yang cukup besar untuk membangun. Kita
Kita tahu lah PR besar kita adalah infrastruktur misalnya.
Tapi infrastruktur itu membutuhkan sedemikian besar import barang modal.
Itu yang menyebabkan mungkin defisit transaksi berjalan kita tidak mungkin surplus dalam waktu dekat ini.
Jadi kita pikir bahwa defisit sekitar 2% itu adalah sudah cukup.
Masih dijaga agar tetap stabil.
Agar tetap stabil bahwa pembiayaannya itu masih terus sustainable.
Tentu kita berharap bahwa pembiayaannya bukan dari yang jangka pendek seperti portfolio.
Tapi FDI sekali lagi tergantung dari prospek perekonomian kita ke depan.
Sebenarnya kebijakan moneter ini udah efektif belum sih, Pak?
Untuk mengukur efektifnya kalau kita lihat dari apa yang kita rasakan.
Misalnya target utamanya itu adalah stabilisasi inflasi.
Karena tugas utama dari Bank Indonesia itu adalah menjaga harga-harga yang tercermin pada inflasi.
Boleh dikatakan kebijakan yang kita lakukan di tahun 2013 yang dampaknya kita rasakan sekarang itu sudah cukup efektif.
Kita lihat misalnya inflasi cukup terkendali.
Tidak melebihi dari, bahkan kalau kita lihat ekspektasi inflasi.
Jangan diukur dari yang kita survei ya.
Tapi katakanlah dari konsensus forecast misalnya.
Ekspektasi inflasi itu masih cukup rendah begitu.
Itu artinya bahwa efektivitas kebijakan moneter itu.
Atau mungkin kalau boleh saya lebih lanjut lagi.
Kita pun mengalami tekanan kenaikan harga BBM.
Tapi dulu kita menaikkan suku bunganya cukup tinggi pada saat itu.
Sekarang kita tidak setinggi yang kita lakukan gitu.
Itu artinya bahwa semakin lama Bank Indonesia itu makin kredibel.
Dalam hal pengendalian inflasi.
Untuk bauran kebijakan moneter dan fiskalnya, Pak. Ya.
Jadi setiap kali kita ingin melakukan suatu kebijakan.
Dampak dari moneter kepada sisi fiskal ataupun fiskal kepada moneter.
Oleh karena itu salah satu dari poin dari bauran kebijakan itu adalah koordinasi.
Terutama adalah masalah-masalah yang memang membutuhkan koordinasi erat.
Kalau kita lihat misalnya di daerah-daerah yang infrastrukturnya masih kurang baik.
Maka pengendaliannya melalui forum TPI dan TPID.
Itu yang kita lakukan bersama-sama dengan pemerintah.
Jadi itu adalah salah satu bentuk bagaimana bauran kebijakan itu kita perkenalkan untuk mengendalikan inflasi.
Kalau dilihat dari kebijakan suku bunganya, Pak.
Jadi memang kita melihat efektivitas kebijakan itu kan.
Bagaimana suku bunga policy rate itu tertransmisikan.
Ke suku bunga deposito, kemudian ke suku bunga yang lebih panjang itu suku bunga kredit tadi.
Kalau kita lihat memang suku bunga deposito kan sekarang sudah naik.
Bersamaan dengan kenaikan dari BI rate.
Tapi tentu kita tidak ingin bahwa kenaikan itu berlebihan.
Kita ingin semua itu sesuai dengan kadarnya.
Dari Bank Sentral Eropa.
Jadi memang kalau kita lihat dari perkembangan ekonomi di Eropa.
Memang itu salah satu daerah atau kawasan yang ekonominya itu tidak terlalu kuat pemulihannya.
Bahkan mereka ada semacam disparitas begitu.
Jerman di satu sisi mungkin tumbuh ekonominya kuat.
Tapi ada lagi negara-negara seperti Spanyol.
Jadi masih mengalami tekanan perekonomiannya.
Oleh karena itu saya membaca gitu di Bloomberg, di Reuters itu banyak berita-berita bahwa Mario Draghi itu akan melakukan pelonggaran lebih lanjut.
Nah, kalau bicara masalah pelonggaran bisa berupa katakanlah quantitative easing atau berupa penurunan suku bunganya.
Dan ini kalau untuk Indonesia itu adalah window of opportunity.
Dalam arti bahwa ada aliran modal lagi, Mbak.
Yang kita bisa nikmati dari adanya aliran modal dari kawasan Eropa ini karena quantitative easing tadi.
Tapi BI rate tetap di level 7,5 itu ada pengaruh juga, Pak, dari Fed sendiri?
Jadi memang perbedaan suku bunga itu adalah salah satu faktor yang membuat investor itu masuk ke dalam suatu perekonomian.
Jadi semakin tinggi selisih antara domestik dengan luar negeri tentu.
Menjadi insentif bagi mereka untuk masuk ke perekonomian.
Tapi kalau kita melihat ke depan seharusnya dengan tekanan inflasi yang relatif stabil.
Saya pikir mungkin ya kita sudah cukup puas dengan perkembangan BI rate saat ini.
Baik Bapak, nanti kita lanjutkan di segmen berikutnya ya Pak ya.
Kali ini Economic View berbincang mengenai perkembangan ekonomi terkini.
Bersama saya hadir Bapak Yoga Affandi, Deputi Direktur Kebijakan Ekonomi dan Moneter Bank Indonesia.
Baik Bapak, kita lanjutkan lagi mengenai BI rate.
Saat ini BI rate masih ditahan di 7,5%.
Kita lihat dari November 2013 ya Bapak ya.
Ini masih stabil sampai sekarang ya Pak ya?
Jadi memang pertimbangan dari penetapan.
BI rate itu salah satu faktor yang utama itu adalah inflasi.
Jadi kalau tadi seperti saya sebutkan, kalau inflasinya itu ke depan memang stabil.
Diukur dari berbagai macam sisi, dari indikator, misalnya dari ekspektasi inflasi.
Itu memang ke depan memang diperkirakan inflasi itu akan menuju ke kisaran 4,5 plus minus 1% tadi untuk 2014.
Jadi kami cukup comfortable dengan level ini.
Seperti itu. Sebenarnya dengan BI rate yang tetap di level 7,5 ini sebenarnya sektor-sektor mana saja, Pak,
Jadi memang kalau di perekonomian itu kan kenaikan dari deltanya itulah yang sebetulnya mempengaruhi.
Nah, kalau kita lihat memang kenaikan suku bunga itu yang paling utama terkena itu adalah sektor properti.
Kalau kita lihat properti dan konstruksi itu biasanya dia akan langsung ditransmisikan ke masyarakat melalui KPR misalnya seperti itu.
Jadi memang itu adalah salah satu sektor yang dampaknya bisa langsung dirasakan di perekonomian.
Jadi kita memang harus mewaspadai perkembangan di sektor properti dan konstruksi ini.
Karena bagaimanapun properti dan konstruksi itu kan memegang porsi yang besar di perekonomian.
Tetapi sektor-sektor lain juga terpengaruh juga karena kalau kita menaikkan suku bunga sebetulnya itu kan tertransmisikan tidak hanya ke deposito tapi juga ke
Kredit, misalnya kredit modal kerja itu akan meningkat.
Oleh karena itu tentu Bank Indonesia berpikir bertindak sangat hati-hati di sini.
Menstabilkan perekonomian karena kita memilih stability over growth.
Tapi tentu kita tidak ingin kebijakan kita itu membunuh perekonomian. Tidak.
Ya, dari Bank Indonesia sendiri melihat recovery-nya perekonomian global itu bagaimana, Pak?
Ya, memang kalau kita lihat perkiraan dari berbagai lembaga internasional seperti IMF tahun 2014 ini diperkirakan akan meningkat.
Terutama adalah recovery di Amerika Serikat.
Tapi tentu kenaikan pemulihan ekonomi di Amerika Serikat itu masih memiliki banyak.
Jadi masih ada mix signal begitu.
Kadang-kadang signalnya seperti jobless claim-nya meningkat.
Atau kadang-kadang kemudian juga angka manufacturing index-nya kemudian juga menurun.
Tapi intinya memang kalau kita lihat dari pace kebijakan moneternya, mereka masih tetap terus mengurangi quantitative easing-nya yang disebut tapering itu.
Dan mungkin pada akhir tahun ini tapering itu akan berakhir dan mungkin ke depannya Amerika Serikat akan mulai melihat perkembangan ekonominya untuk kemudian melakukan kebijakan tightening.
Apakah BI masih melihat perekonomian global sebagai acuan?
Jadi kalau memang dalam memformulasi kebijakan kita, Mbak, kita tidak bisa melepaskan diri dari berbagai macam faktor yang mempengaruhinya.
Misalnya risiko yang bersumber dari eksternal maupun risiko yang bersumber dari domestik.
Jadi kalau kita selalu memantau perkembangan di ekonomi global.
Indonesia adalah negara yang cukup terbuka, open economy.
Sehingga apa yang terjadi di Amerika Serikat, apa yang terjadi di Cina, apa yang terjadi di Eropa, dia akan tertransmisikan melalui tiga jalur.
Kemudian juga jalur keuangan melalui neraca di capital account.
Maupun ada juga jalur confidence gitu, kepercayaan.
Dari situlah yang kita terus pantau jalur-jalur tersebut.
Sebagai acuan penentuan BI rate juga tidak, Pak?
Seperti The Fed. Sebetulnya kalau Ya, tidak secara langsung.
Tapi kita memiliki berbagai macam indikator monitoring.
Jadi kalau dikatakan apakah kita menimbang perkembangan di ekonomi global, tentu ya kita timbang.
Tapi kalau misalnya kita, apakah itu masuk dalam formulasinya secara eksplisit itu?
Karena pertimbangan utama sebetulnya dalam penentuan BI rate itu adalah inflasi ke depan.
Inflasi ke depan, kemudian juga ada masalah perkembangan output yang kita sebut dengan output gap. Gitu.
Tapi BI sudah mengantisipasi apabila The Fed menaikkan suku bunganya nih, Pak?
Nah iya, tentu ini kalau antisipasi memang kita harus selalu lakukan ya.
Karena kita sadar bahwa perbedaan suku bunga antara domestik dengan eksternal itu sangat sangat berpengaruh.
Tetapi kita juga harus melihat bahwa Indonesia itu kan tidak sendiri.
Maksud saya kita harus melihat secara relatif.
Apa yang terjadi di Thailand, apa yang terjadi di Malaysia, apa yang terjadi di Korea atau di Ukraine itu.
Jadi kita akan selalu memantau perkembangan itu secara relatif gitu.
Seperti Amerika dan Eropa yang saat ini sedang struggling.
Kalau dibandingkan dengan 1 atau 2 tahun lalu, ekonomi Eropa is in good shape gitu.
Sekarang tuh mereka sudah mulai membalik.
Tanda-tanda bahwa sektor manufaktur mereka sudah mulai menggeliat.
Tapi memang kecepatan recovery ini tidak sekuat yang kita duga begitu.
Mengapa harga-harga komoditas juga kan masih turun, Mbak.
Itu sebetulnya sinyal bahwa perekonomian global itu tidak sekuat yang kita duga sebelumnya.
Karena itu permintaannya terhadap harga-harga komoditas yang Indonesia produksi, yang Indonesia ekspor itu masih relatif lemah.
Itu yang mengakibatkan bahwa ke depan ini perekonomian global itu masih dalam arah yang recover.
Tapi tentu pemulihannya itu tidak secepat yang kita duga.
Ini adakah pengaruhnya dengan perekonomian Indonesia, Pak?
Kalau kita lihat dalam 5 tahun terakhir, China yang tadinya itu bukan sebagai ekspor yang negara tujuan utama ekspor kita.
Sekarang China adalah negara tujuan utama ekspor kita.
Dan China memegang peranan penting karena dia sebagai pusat dari supply chain hub.
Jadi negara-negara Asia selain Cina itu biasanya mengekspor barang-barangnya ke Cina.
Kemudian China ekspor kembali ke pasar akhirnya itu Eropa dan Amerika.
Ini yang menyebabkan peran Cina itu sedemikian sentral.
Tapi tentu sentralnya Cina ini juga sangat terpengaruh oleh kegiatan ekonomi di Amerika Serikat.
Akibatnya kalau misalkan Amerika Serikat pulih cepat, tentu Cina pun akan pulih cepat pula. pulih cepat
Nah, dampaknya tentu terhadap Indonesia seperti itu.
Kalau misalnya Cina-nya sekarang sedang proses rebalancing, dia ingin meningkatkan konsumsinya ketimbang investasinya.
Tentu dia akan mengurangi permintaan yang tadinya untuk investasi menjadi konsumsi.
Dan itu yang mempengaruhi dari ekspor komoditas kita.
Apalagi misalnya kita mengekspor batu bara misalnya.
Batubara ke Cina itu kan kita salah satu pengekspor terbesar.
Tetapi sekarang Cina pun juga sadar akan lingkungan.
Mengurangi batu bara yang kelas rendah menjadi kelas tinggi begitu.
Setahu saya memang ekspor di kalori dari batubara yang kita ekspor itu cukup rendah sehingga menghasilkan polusi yang cukup tinggi.
Itu yang mengakibatkan permintaan dari Cina pun agak berkurang.
Masih membahas soal pelemahan ekonomi Cina dan pengaruhnya terhadap ekonomi Indonesia.
Perbincangan ini akan kami lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Pemirsa, kita lanjutkan kembali perbincangan bersama Bapak Yoga Afandi, Deputi Direktur Kebijakan Ekonomi dan Moneter Bank Indonesia.
Ya Bapak, kita lanjutkan dengan pelemahan ekonomi Cina nih Pak.
Pengaruh terhadap perekonomian Indonesia.
Dengan pelemahan ekonominya Cina mengurangi permintaan produk kepada Indonesia kan ya Pak?
Jadi kami juga sudah melakukan studi, Mbak.
Jadi hitungan-hitungan kami itu ya.
Kira-kira kalau 1% pelemahan ekonomi China itu akan berdampak sekitar 0,6%.
Suatu angka yang relatif besar begitu. Itu.
Itu menunjukkan bagaimana Cina itu sudah menjadi suatu.
Sangat berperan dalam perekonomian kita begitu.
Jadi kita memang perlu melakukan katakanlah diversifikasi seperti itu.
Jangan kita hanya bertumpu pada satu negara.
Kita memang beruntung dalam 10 tahun terakhir ketika harga komoditas itu meningkat.
Kita tuh juga terbawa oleh apa meningkatnya perekonomian Cina.
Tapi tentu kita harus juga memiliki strategi ke depan.
Itu jangan hanya mengandalkan pasar di Cina begitu.
Selain Cina, perang Ukraina berpengaruh juga terhadap perekonomian Indonesia, Pak?
Jadi memang berbagai faktor global itu mempengaruhi.
Jadi investor mungkin kalau kita melihat dari kacamata investor ya.
Saya sejenak melupakan kacamata policy maker itu ya.
Kita lihat apa yang terjadi di Ukraine itu akan mempengaruhi aliran modal.
Karena kalau misalnya katakanlah terjadi sesuatu yang lebih baik di Ukraine.
Tentunya aliran modal yang tadinya akan masuk ke Rusia.
Akan kembali masuk ke Rusia atau ke Ukraine seperti itu.
Jadi memang berbagai macam perkembangan global ini harus dilihat secara relatif begitu.
Apa yang terjadi di Thailand misalnya atau apa yang terjadi di Cina gitu.
Itu akan mempengaruhi jelas perekonomian kita secara relatif.
Tapi memang pada dasarnya yang harus kita lakukan itu adalah fundamentalnya.
Kalau fundamental ekonomi Indonesia itu kuat.
Kalau neraca perdagangan itu baik.
Kemudian juga PDB itu tumbuh cukup kuat.
Tentu ini yang pada akhirnya dilihat oleh investor.
Fundamentalnya, bukan masalah sentimen pergerakan aliran modal tersebut.
Selain yang tadi Cina, Ukraine, itu pengaruh pengaruh global lain apa yang mempengaruhi?
Jadi selain dari volume perdagangannya, Mbak.
Yang penting itu adalah sebetulnya adalah harga komoditas.
Karena Indonesia itu bagaimanapun ekspor kita itu masih mengandalkan harga komoditas.
Kita juga memantau perkembangannya, misalnya tadi harga ekspor dari CPO ke depan.
Karena pengaruh dari apa pengurangan ekspor mineral kita itu ternyata menyebabkan kenaikan harga ekspor terutama barang-barang seperti nikel gitu ya.
Jadi itu juga mempengaruhi, kita selalu memantau perkembangan harga komoditas tersebut.
Kita beralih ke potensi risiko nih Pak, 2014. Bapak melihatnya seperti apa?
Saya pikir memang tadi kalau kita bagi risikonya memang ada dua yang tadi, Mbak.
Ke depan mungkin kita perkirakan bahwa ekspor dari manufaktur ini akan kembali pulih.
Karena kalau kita lihat dari pertumbuhan ekonomi dunia, ke depannya diperkirakan akan membaik.
Sehingga kita berharap dengan adanya peningkatan daya saing terutama dari sisi nilai tukar.
Tapi tentu kalau risiko yang perlu kita waspadai itu adalah tadi.
Karena bagaimanapun sebagian besar dari ekspor kita itu adalah ke Cina.
Oleh karena itu perlambatan yang terjadi di China tentu akan mempengaruhi dari ekspor kita.
Kalau risiko domestik yang perlu kita waspadai itu adalah risiko inflasi.
Kita tahu bahwa sekarang ini kita menghadapi musim kemarau panjang.
Tahun 97 fenomena El Nino itu cukup kuat.
Jadi kita kumpulkan dari berbagai macam lembaga, termasuk BMKG, termasuk juga dari lembaga internasional.
Itu perkiraannya El Nino tahun ini katanya moderat.
Tapi tentu ini akan mempengaruhi perkembangan dari masa panen kita kan.
Dari produksi dari harga-harga di bahan makanan.
Jadi ini yang kita perlu waspadai dari resiko inflasi.
Tapi ada juga risiko inflasi itu adalah kenaikan harga.
Tarif tenaga listrik itu kan akan meningkat.
Kemudian juga rumah tangga yang 6.600 volt ampere itu juga akan sedikit meningkat.
Tapi kami sudah perhitungkan sebetulnya itu dalam proyeksi kami ke depan.
Dan kami yakin bahwa ke depan itu inflasi itu masih masuk ke dalam kisaran sasaran kita.
Mungkin yang perlu kita waspadai itu adalah risiko dari sisi fiskalnya.
Karena RAPBNP yang diajukan oleh Kementerian Keuangan.
Itu sudah memperlihatkan bahwa terjadi peningkatan defisit.
Oleh karena itu untuk peningkatan defisit ini tentu harus ada pembiayaan yang lebih banyak begitu dari pemerintah.
Dan pemotongan anggarannya. Kita tahu bahwa pemerintah sudah melakukan front loading.
Dia sudah menerbitkan surat utang negara pada awal tahun lebih banyak.
Tapi tentu strategi ini harus kita jaga sedemikian sehingga pembiayaannya itu safe.
Jadi mungkin resiko-resiko itu yang kita harus waspadai untuk 2014 ini, Mbak.
Kalau disinggung ke perbankan sedikit, Pak.
Apakah perbankan kita sudah cukup kuat nih, Pak?
Kalau kita lihat dari indikator capital adequacy ratio.
Saya yakin bahwa perbankan kita itu masih cukup kuat.
Kemudian kalau kita lihat dampak dari perlambatan misalnya.
Oleh karena itu masih relatif kuat.
Dan Bank Indonesia juga telah melakukan berbagai macam simulasi.
Sesuai dengan yang direkomendasikan, yaitu dengan melakukan stress test.
Kita ingin melihat misalnya faktor-faktor yang nilai tukarnya bergerak.
Itu bagaimana dampaknya terhadap kondisi perbankan.
Kesimpulannya itu sampai saat ini kita masih cukup kuat.